Pemerintah Arab Saudi menetapkan jumlah kuota jemaah haji tahun ini sebanyak 60.000 jemaah.
Tujuh orang di antaranya adalah warga negara Indonesia yang sudah lama tinggal di Arab Saudi.
Telah bergabung melalui sambungan Zoom Bapak Endang Jumali, salah seorang WNI di Arab Saudi yang juga Konsul Haji KJRI Jeddah.
Selamat pagi waktu Indonesia, Pak Jumali.
Bisa Anda gambarkan seperti apa jalannya ibadah haji bagi para WNI yang sudah lama tinggal di sana?
Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi Mbak Farid.
Dapat kami laporkan dari Mina bahwa para haji yang Dalam pelaksanaan haji tahun 2021 ini sudah melalui berbagai rangkaian pelaksanaan ibadah haji.
Dan hari ini adalah hari terakhir.
Bagi yang akan mengambil nafar awal, yaitu tanggal 12 Dzulhijjah sudah harus keluar dari Mina.
Dan alhamdulillah kami adalah bagian dari kelompok yang akan mengambil nafar awal.
Itu hari ini kita harus sudah keluar dari Mina.
Pak Jumali, lalu bagaimana jalannya ibadah di sana di tengah pandemi seperti ini begitu?
Seperti kuota juga dibatasi dan apa saja sebenarnya syarat.
Yang harus dipenuhi para WNI saat menunaikan ibadah haji di tengah pandemi saat ini?
Ya, awal pemerintah sudah menyampaikan syarat utama itu adalah usia 18 sampai 65. Kemudian juga.
itu adalah ujian delapan belas enam puluh

Lalu sudah vaksin 2 kali.
Dan diinstruksikan untuk membayar paket pemilihan.
Paket ya. Jadi misalkan ada paket A, paket B, dan paket C. Jadi
Setiap yang pilih, yang katakan lolos, sudah harus bayar paket tersebut.
Yang menyatakan di.
Menyatakan terbuka.
Sebagai jemaah haji.
Nah, jalannya pelaksanaan haji di masa pandemi tentu.
Mengacu kepada protokol kesehatan yang ditentukan ke Arab Saudi.
Di mana social distancing, kemudian selalu memakai masker.
Kemudian juga suhu di mana.
Yang paling terpenting adalah.
Petugas kesehatan yang terus memantau.
Pergerakan dari pergerakan.
Ya, baik Pak, setelah selesai rangkaian.
Lempar jumroh, tawaf di Masjidil Haram.
Rangkaian apa lagi selanjutnya yang dilakukan?
Ya, tentu setiap travel yang dibutuhkan oleh pemerintah Arab Saudi.
Memiliki tentatif jemaah atau pelaksanaan.
Bahkan mulai dari titik pertemuan untuk keberangkatan dari.
Dikumpul di mana di situ ada Al-Hada, kemudian juga.
Nah, itu dibagi dua kelompok ya.
Ada yang tanggal 7 Zulhijjah, kemudian juga ada yang tanggal 8 Zulhijjah.
Tentu rangkaiannya baik dengan kudum, yaitu tawaf permulaan.
Dan berangkat tanggal 8.
Itu ke Mina untuk melaksanakan tarwiyah.
Lalu di tanggal 9 adalah.
Pelaksanaan wukuf di Arafah sebagai inti daripada rukun haji.
Wukuf di Arafah, jemaah gerakan ke Musdalifah Mabit, kemudian sambil dibagikan kerikil ya untuk melontar.
Lalu tanggal 10 ya jemaah diarahkan untuk kembali ke Mina melakukan lontar jumroh Aqabah.
Dan setelah itu jemaah diinstruksikan juga untuk langsung melakukan tawaf ifadah, salah satu rukun juga.
Dan hari ini tanggal 12 13 jemaah ada di Mina untuk melakukan mabit di Mina.
Jumroh, kemudian dan Ini ada 12 Zulhijjah, ada satu gelombang itu yang terawal. Baik.
ini adalah dua belas tiga belas ada satu jombang yang terawal akan berhenti atau akan keluar dari eropa
Berjalan dengan lancar. Terima kasih Pak Endang Jumali sudah bergabung bersama kami selaku Konsul Haji di KJRI Jeddah.